Nah pemirsa, kemudian juga selain kalau tadi kan kita bicarakan tentang Pak Jokowi ya.
Nah, berikutnya juga ini ada calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Dengan sepedanya pergi melakukan belusukan di salah satu gang sempit di Glodok, Jakarta Barat.
Dalam belusukannya, Sandi bahkan sempat pangkas rambut di tempat yang sama.
Saat Presiden Jokowi juga memotong rambutnya.
Sandiaga Uno datang ke sebuah gang sempit di kawasan Glodok, Jakarta Barat.
Dengan mengendarai sepedanya.
Lokasi ini dipilih Sandi dalam belusukannya ke lokasi UMKM yang menurut Sandi cukup baik.
Sandi disambut warga dan pedagang di salah satu gang yang dipenuhi pedagang itu.
Ia pun mampir ke salah satu warung sembari minum kopi sambil bencengkrama bersama warga.
Warga pun curhat banyak hal ke Sandi, salah satunya tentang masalah ekonomi.
Sandi pun tak menolak saat diajak berfoto bersama warga yang antusias dengan kedatangannya.
Setelahnya, Sandi melanjutkan belusukannya ke Gang Gloria.
Untuk memotong rambutnya.
Toko cukur rambut bernama Kotang menjadi pilihan Sandi.
Sandi mengaku nyaman saat mencukur rambut di tempat pangkas rambut lawas itu.
Tak heran, ini adalah yang keempat kalinya Sandi mencukur rambutnya di sana.
Saya ini keempat kali, pertama kali dulunya waktu lagi nyalon di DKI.
Dan diajak sini secara kebetulan, ternyata cocok gitu.
Usai dicukur rambutnya, Sandi juga dikeramas dan dipijat.
Sandi tampak nyaman dengan pelayanan yang ia dapatkan.
Saat semuanya selesai, Sandi tak lupa berpose di depan deretan foto politikus yang pernah cukur rambut di toko Kotang.
Sandi bahkan bergaya di depan foto saat Jokowi mencukur rambutnya di sana.
Toko cukur rambut Kotang memang terkenal menjadi lokasi favorit para politikus.
Selain Sandi dan Jokowi, toko ini juga pernah didatangi Jarod Saiful Hidayat, Rizal Ramli, hingga Haji Lulung.